Provinsi Jawa Timur menyimpan sejumlah wisata alam yang ramah di kantong.
Mulai dari indahnya pantai hingga segarnya air terjun di kaki Gunung Semeru.
Dapat menjadi alternatif wisata.
Jawa Timur sajikan berbagai keindahan alam sebagai wahana wisata keluarga.
Salah satunya di Pantai Majengan, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Pantai yang hanya berjarak 2 km dari kota Probolinggo ini.
Menjadi salah satu destinasi favorit warga.
Dengan hanya membayar Rp1.000 untuk pengunjung berkendaraan motor.
Dan Rp4.500 untuk pengunjung berkendaraan mobil.
Pengunjung dapat menikmati indahnya pantai di kawasan utara Pulau Jawa ini.
Pengunjung akan dimanjakan suasana pantai dan indahnya pemandangan saat matahari terbenam.
Jika beruntung, wisatawan juga bisa melihat langsung kawanan hiu tutul.
Mencari plankton di tepi pantai tersebut.
Namun Jawa Timur tak hanya sajikan wisata pantai saja.
Di Lumajang, wisatawan akan dimanjakan dengan indah dan segarnya air terjun kabut pelangi dari Gunung Semeru.
Air terjun dengan ketinggian 140 meter ini menawarkan indahnya pemandangan.
Dan segarnya air yang bersumber dari Gunung Semeru.
Nama air terjun Kabut Pelangi berasal dari seringnya pelangi terlihat di lokasi ini.
Khususnya ketika musim kemarau tiba.
Untuk dapat menikmati air terjun Kabut Pelangi,
Pengunjung harus menyusuri perbukitan di lereng Semeru.
Sejauh 1 km.
Pengunjung cukup mengeluarkan uang sekitar Rp5.000 saja.
Untuk dapat mengunjungi tempat wisata eksotis ini.